Terima kasih Anda masih bersama kami.
Musim kemarau yang terjadi di Indonesia.
Membuat beberapa daerah mengalami kekeringan.
Namun kekeringan ini justru menjadi berkah bagi sebagian orang.
Salah satunya penjual air bersih.
Musim kemarau membuat warga di Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat
Kesulitan mendapat air bersih.
Sudah 2 minggu terakhir warga terpaksa menampung air dari PDAM.
Atau sumber air lainnya.
Namun, kekeringan ini justru menjadi berkah bagi Neng Dahlia.
Neng yang sehari-hari berjualan jerigen dan drum penampung air.
Kebanjiran pembeli sejak terjadi kekeringan.
Udah 1 bulan.
Ya. Paling 30.
paling biasanya sehari sepuluh
Harganya berapa?
Yang jerigen yang.
paling tiga puluh sehari
kalau yang jerigen
15.000. Terus ada iuran berapa lagi? 25.000.
terus ada yang ukuran berapa lagi

Terus ada yang paling gede?
35. Kalau yang drum-drum gini? Yang drum.
Yang ukuran 150 liter.
Yang 220 liter.
200. Paling banyak yang beli yang mana? Yang 150.

Neng menjual jerigen air mulai harga Rp15.000 hingga Rp200.000.
Sejak mengalami kekeringan, masyarakat pun mengaku harus membeli jerigen untuk menampung air.
Buat nampung air.
Udah berapa lama keringnya?
Jadi sekarang nampung air pakai?
Kapan aja nampungnya, Bu?
Kalau gede mah malam.
Kalau siang mah kecil.
Buat nampung air. Buat nampung air udah berapa lama emang ini?
Udah hampir sebulan.
Jadi sekarang air dari mana?
PDAM mati sama sekali.
Berarti nggak ada yang bisa harus nampung pada sumur itu ya?
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi musim kemarau akan segera berakhir pada Oktober mendatang.
Masih dalam kategori normal, tetapi tetap perlu diwaspadai terutama di periode atau pada saat puncak musim kemarau-nya sendiri itu di bulan.
masih dalam kategori normal tetapi tetap perlu dibuat

Eh.
Diperkirakan nanti di sekitar September akhir dan Oktober.
Udah memasuki di awal musim hujan.
Sejak mengalami kekeringan, warga Soreang, Kabupaten Bandung ini harus membeli atau menampung air dari PDAM.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.